Kenapa turun? Padahal barusan ada yang baru naik.
Terus duduk di tengah-tengah kita.
Sekarang sih bukan jenuh.
Tapi udah nggak ada minat nyopet lagi.
Sekarang saya yang jenuh.
Jenuh nyopet sendirian.
Ya udah, cari aja partner baru.
Saya bukan tipe lelaki yang gampang buat ganti pasangan.
Bukan tipe lelaki yang gampang buat ganti pasangan.
Atau tipe lelaki yang susah buat dapet pasangan?
Kalau mau mah.
Saya dapat tiga sekaligus.
Nasib Ami seperti kita dulu.
Gak bisa lepas dari bos saeb.
Karena diancam fotonya mau dicetak, diperbanyak.
Tulisan di bawahnya.
Terus dipasang di mana mana.
Kita bisa lepas dari bos saeb.
Jadi foto kita juga hilang.
Jadi supaya Ami lepas dari ancaman bos saeb.
Sekarang kamu pikirin cara ngambil HP bos saeb.
Kita cuma sebentar aja ketemunya.
Buat apa lama-lama?
Aku kan harus kerja, kamu juga kan harus kerja.
Tapi buat kamu.
Aku rela gak kerja. Tuh ngomong.
Mira itu manis, tapi sadis.
Nyuruh saya ngomong sama kamu.
aku rela gak kerja
mira itu manis
Tunggu, stop.
pak sam kita kena ngagepwhere severasalo
buruan justamente beat lehernya nang
bro gamer sekarang aku udah esos
jadi lu kenal si builtah
Kenapa turun? Padahal barusan ada yang baru naik. Terus duduk di tengah-tengah kita.
Kemarin kita teleponan gak selesai. Katanya kamu lagi diangkot. Saya kira kamu bakal nelpon balik.
Jadi kamu udah keluar dari terminal?
Saya ada yang ngancam, tapi nggak tahu siapa. Didan juga udah nggak di terminal. Masalahnya sama kayak saya.
Terus perkembangan di terminal gimana?
Gak tahu. Di sana masih ada Encuy sama Usep. Selebihnya orang bawaan Kang Reno.
Ledang, ledang, ledang.
redang redang redang

Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Udah ada yang mau ngelamar buat gantinya Ami?
Belum ngasih tahu teman-teman kamu?
Udah, ada yang nggak bisa karena udah kerja di tempat lain.
Ada juga yang belum kerja, tapi nggak mau.
Kenapa nggak mau?
Hari ini setelah anak-anak beres sama kerjaannya.
Ajak jalan-jalan ke pasar.
Kamu tahu kenapa kemarin Ajun gak jadi ke sini?
Yang kena dengkulnya.
Bisa geger otak atuh.
Emangnya otak dia didengkul?
Ya enggak atuh.
Kalau ketabrak becak, kena dengkulnya.
Dia bisa jatuh terjengkang.
Terus bagian belakang kepalanya kebentur aspal.
Kan bisa geger otak.
Selamat pagi, Pak.
Udah ada yang mau ngelamar buat gantinya Ami?
Belum ngasih tahu teman-teman kamu.
Ada yang nggak bisa karena udah kerja di tempat lain.
Ada juga yang belum kerja, tapi nggak mau.
Kenapa nggak mau?
Mungkin karena belum tertarik kerja di kafe, Pak.
Kita harus cepat dapat gantinya Ami.
Repot kalau cuma berdua, kamu sama Mira.
Posting di sosmed aja, Pak.
Follower saya cuma sedikit.
Yang ngelamar belum tentu follower Bapak.
Bisa jadi mereka cuma nge-share ke teman.
Saudara atau keluarga yang butuh kerjaan.
Cerdas juga kamu ya.
Ada bidadari turun di pasar.
Iya, saya udah lihat.
Saya mau patroli.
lah ini baru ank

eu duck tambang om

nah belom sama kita sayaies
kau juga sang ada
terima kasih so falarnya
jadi rich mas
Aku.